Salah satu venue Piala Dunia U20 Senin sore.
Mensyukuri juga keputusan ini karena melihat substansinya.
Aduh, gimana nih cara masang segala macam gitu.

Jadi kita saling respect tuh, jangan sampai kemudian satu sama lain persaingan yang secara positif nggak apa-apa.
Tetapi setidaknya karena mereka melanggar, ada kesalahan, jadi saling beradu argumentasi terkait tentang dicegat atau di stop mereka dalam saat razia.
Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya memberikan denda tilang hingga 1,5 juta rupiah.
Seniman dari berbagai negara pun pernah mengunjungi Jatiwangi Art Factory.
Ya udah, mereka ngomong ke aku kayak, "Oke, kita bakal kasih kamu kesempatan lagi tahun depan."
Sebagai upaya percepatan penurunan kasus stunting nasional.
Maaf, gangguan-gangguan psikologis itu bermula dari self esteem yang rendah. Katakanlah misalnya yang
Tentu saja aktivitas pagi selalu memang hiruk pikuk.
Apabila badan sudah terasa lelah, terutama bila rasa kantuk menyerang.
Kemudian rapat gabungan antara Majelis Pertimbangan Kehormatan dan Majelis Pakar ya kita.
Fadli Amri terus berupaya mencari tahu cara untuk mengurangi resiko diabetes.
Tapi sekarang itu sudah benar-benar terpisah.
Pemandu wisata Museum Batubara, Dwike Putri menjelaskan,
Yang terbaik mungkin ini dari tadi hasil flyovernya.
Dan untuk Pertamina juga punya program namanya Desa Energi Berdikari.
Ada juga kerang kampak atau kerang simping.
Serta aneka rempah-rempah seperti bawang putih.
Itu dipamerkan di media sosial, apakah itu bisa dikatakan sudah
Semoga kita berdoa juga buat timnas Indonesia bisa lebih baik ke depannya.
Jadi nggak ada alat bantu lainnya.
Di sisi hilir adalah memberikan penyiapan bantuan-bantuan terkait dengan cold storage dan lain sebagainya.
Yang secara konkret memberikan kontribusi yang besar terhadap Pertamina tentunya.
Untuk bagaimana kita mengefektifkan terkait dengan penegakan yang namanya aturan THR ini.
Sambil mengingatkan semua harus betul-betul bersedia untuk berkompromi dan saling memberi dan menerima.
Memainkannya dengan cara dipukul.
Ada garis merah yang harus kita bekerja sama. Jadi integrated.
Kalau ada partai politik yang bergabung, tetapi tidak kemudian bertujuan untuk pragmatis.
Berikutnya, kerang batik yang dimasak dengan bumbu cabai hijau.
Cuman jalannya itu setengah meter.
Inilah suasana pertunjukan Barong dan Liong.
Dan menunjukkan rasa kepercayaan yang kuat juga ya dari Pak Jokowi gitu kepada Pak AHY ya.
Harusnya ada solusi bagaimana ketika ada kemalangan dan sebagainya itu.
Berbeda, di mana mereka sebelumnya memiliki kelompok yang cukup banyak dari 11 kelompok UKT tahun ini diperkecil hanya menjadi 5 kelompok saja.
Sehingga di sini angkutan umum itu sudah tidak berkompetisi, tidak mampu lagi berkompetisi dengan kendaraan pribadi, khususnya sepeda motor.